Tahu dari mana dia soal Roy?
Saya kurang tahu, Pak.
Tapi kayaknya dia mau cari tahu soal Pak Roy.
Karena dia tadi juga datang ke Aglonema Residence.
Dan saya sudah siapkan orang ke sana.
Untuk bilang kalau Reina dan omanya pindah dari sana.
Oh, aku merindu. Saya mohon jangan pergi.
Yakin kau tahu.
Lakuin ini demi Rena.
Jangan demi saya.
Walau tanpa kata.
Aku merindu.
Rena butuh kamu, Din. Kamu mamahnya.
Sekali nggak pernah.
Aku ya, Mas.
Walau tanpa kata.
Kamu minta.
Tapi kamu aja sama sekali tidak mencintai aku, Mas.
Jauh di mata.
Tapi dekat di doa.
Engkau jauh di mata.
Tapi dekat di doa.
Engkau jauh di mata.
engkau jauh di mata
Aku untuk ngelakuin ini semua demi Rina.
Setega itu mas kamu sama aku.
Nin.
Aku ngelakuin ini semua demi Rena.
Aku juga gak mau ngelakuin ini semua demi kamu, Mas.
Aku gak mau kamu kenapa-napa, Mas.
Bahkan di saat kamu tersakiti karena saya.
Kamu tetap memperhatikan rasa sakit saya, Nin.
Seandainya saja saya bisa bilang ke.
Kamu.
Saya ingin kamu tetap di sini.
Sebenarnya apa yang terjadi, Al?
Kamu bilang kamu gak cinta sama istri kamu.
Kenapa kamu merahasiakan ini dari mamah kamu?
Obatnya Rena sudah sama Kiki.
Nanti kalau dia demam lagi.
Maaf, kamu jadi salah paham.
Tapi yang harus kamu tahu.
Dari dulu aku sama Ali itu hanya berteman.
Dan sampai sekarang pun kami hanya berteman.
Jadi kamu gak usah khawatir.
Aku ke sini juga bukan disuruh Al.
Tapi Randy yang nyuruh aku.
Sebaiknya kamu segera memperkenalkan.
Andin ke mama kamu.
Saya pamit dulu. Taksi saya udah datang. Ya. Permisi. Di dunia ini melihatmu dari jauh. Mana mungkin Mak.
Mas Al ngenalin aku ke mamanya. Kok mamanya Rena aja aku nggak dikenalin?
Tapi janganlah kau.
melihatmu dari jauh jauh
melihatmu dari jauh jauh
Ku merindu.
Ku terpaku, aku meminta.
Walau tanpa kata, cinta berupaya.
Aku gak sempet ketemu Andin.
Udah kamu istirahat aja.
Saya harus cari Andin.
Saya harus cari Andin.
Ya Allah, itu luka kamu terbuka lagi, Al.
Itu belum pulih, Al.
Saya mohon jangan pergi, Nin.
Apa benar kamu gak cinta dia, Al?
Karena aku ngerasa.
Dari tatapan kamu dan sikap kamu.
Sepertinya kamu sangat mencintai dia.
Tujuan sesuai aplikasi ya, Mbak?
Iya Pak, sesuai aplikasi ya.
Jangan pernah hubungin Michelle tanpa seizin saya.
Tadi saya sudah hubungin dokter keluarga.
Tapi semuanya lagi nggak bisa.
Kalau kamu mau Michelle datang,
Izin dulu sama saya.
Soal tadi yang Elsa datang ke sini, Pak.
Dia nanyain ke Uya tentang.
Almarhum Pak Roy.
Tahu dari mana dia soal Roy?
Saya kurang tahu, Pak.
kayaknya dia mau ke rumah
Tahu soal Pak Roy.
Karena dia tadi juga datang ke Aglonema Residence.
Dan saya sudah siapkan orang ke sana.
Untuk bilang kalau Reina dan omanya pindah dari sana.
Apa dia mulai sadar kalau Roy itu ada hubungannya sama keluarga gue?
Gue harus lebih hati-hati lagi sama Elsa.
Dia itu berbahaya.

Kiki tinggal dulu ya, Mas, Mbak.